Ada aja orang tua jodohin anaknya dipaksa lagi.
Bisa nggak kamu diem dulu, dengerin mami kamu ngomong dulu, baru kasih komentar.
Soal lamaran Cindy, Mami dan Papi sepakat untuk menyerahkannya ke kamu.
Jadi nggak harus buru-buru.
Benar, dan itu usul papi.
Dan Mami setuju.
Makasih banget ya, Mi.
Sini perhatikan nih ya, Tante.
Kayaknya tante itu harus lebih tegas deh sama Om.
Papi duduk sini dulu.
Tante, tante lihat sendiri aja videonya.
biar tante tau
jangan youorr denger tante chicken

woh kok kenapanya
ihh aku udah bisa
Om suka gitu di belakangnya tante.
Kan nggak bagus begitu.
Kita sebagai kaum perempuan gak bisa tinggal diam diginiin.
Ini tante juga yang salah.
Tante tuh waktunya kurang sekali buat Om.
Waktu tante terlalu banyak dihabiskan hanya di butik ini aja.
Kalau Om bahagia, Tante juga bahagia.
Kok bisa sih?
Kenapa Tante gak marah sama Om Susilo?
Tentram gitu rumah, nggak ada mami, nggak ada papi.
Bawa ke dalam.
Muka kamu kok heran gitu?
Mami papi itu suami istri.
Jadi kalau bareng itu biasa banget.
Bukan gitu, Pi.
Gitu loh maksudnya Bobby.
Bob, Mami sama Papi itu mau bicara sama kamu.
Kalau soal lamaran, males ah.
Ih, dengerin dulu dong omongan Mami.
Pi kasih tau dong, Pi, 2016, Mi.
Masa masih ada aja orang tua jodohin anaknya.
Bisa nggak kamu diem dulu, dengerin mami kamu ngomong dulu.
Baru kasih komentar.
Mami dan Papi sepakat untuk menyerahkannya ke kamu.
Jadi nggak harus buru-buru.
Benar, dan itu usul papi.
Dan Mami setuju.
Makasih banget ya, Mi.
Makasih banget ya, Pi.
Ya, tapi kamu harus tetap menjaga hubungan kamu sampai Cindy.
Sampai lamaran nanti.
Jadi lamaran. Yes.
Apes amat sih gue.
Gara-gara berurusan sama temen-temennya juragan papi tuh.
Bikin gue kaget aja.
Tapi kagak usah teriak gitu.
Ini saya Ropi'i, kayak ngeliat setan aja.
Si tante di dalam nggak?
Tante siapa?
Ya mamanya Bobby lah, tante siapa lagi?
Juragan Mami. Ya.
Anak-anak zaman sekarang nanya dijawab, makasih kagak.
Ngapain? Buang-buang waktu gua aja.
Wah, dia denger.
Kok tumben malam-malam ke sini?
Tante panggilin dulu Bobbynya.
Gak usah, Tante, sini ke sini.
Tante.
Cindy bawain serabi duren loh, Tante.
Kamu tuh ngapain sih kok repot-repot kayak gitu?
Terima kasih ya.
Enggak sih, Tante.
Cuma mau ngobrol santai-santai aja.
Mau sharing-sharing gak apa-apa kan, Tante?
Tante, sebenarnya ya Tante.
Ini Cindy tuh kagum banget sama tante.
Soalnya kayaknya tuh tante tuh sayang.
Soalnya kan kemarin tuh Cindy kasih lihat video si Om sama cewek lain.
Tapi tante kayaknya malah maafin Om.
Apa sih resepnya, Tante? Saya pengen tahu deh.
Cindy salah ngomong ya, Tante, ya?
Tante bisa jelasin soal ini.
Eh, Bang.
Mau ke mana?
Planet Mars mau ikut?

Tanya baik-baik jawabnya begitu.

Kepo banget jadi orang.
Lah bukannya begitu.
Saya cuma mau ngasih tahu.
Di depan tuh udah ada calonnya.

Waduh.

Udah bang, biarin aja bang.
Gue males ketemu dia.
Ya, katanya sih mau ketemu sama juragan mami.
Cuman kan secara non Cindy itu calonnya Den Bobby, ya masa kagak ditemuin.
Biarin aja udah, Bang.
Saya sih, kan gak ada urusan sama saya.
Saya mah cuma ngasih tau doang.
Iya, yaudah.
Sekarang pergi deh.
Ini saya juga mau pergi.
Saya mau pergi-pergi aja.
Saya mau lewat sini boleh kan?
Sini mau ngapain lagi deh?
Ini dia sini pasti dia mau nyari sekutu nih sama mami nih.
Pasti mau nyari bantuan mami tuh anak.
Culas nih perempuan satu nih.
Awas lu, Cindy.
Oh, jadi si Om itu diramalkan hidupnya nggak panjang lagi, Tante?
Terus Tante percaya?
Yang bilang begitu.
Harusnya tante tuh gak usah terlalu percaya sama ramalan ramalan begitu.
Yang nentuin usia manusia itu kan Tuhan.
Tapi kan ada beberapa kali ramalan Profesor Billy Willy itu terbukti, Sin.
Udah lama?
Oh, enggak, enggak.
Baru, Om, baru.
Muka mami kok sedih kayak ada orang meninggal?
Ini Om, kita berdua lagi bicarain soal Om yang diramal itu.
Oh, soal itu.
Mami nggak usah cerita sama Cindy.
Papi sudah berusaha tegar untuk menghadapinya.
Cindy kan juga perlu tahu.
Om sama tante harusnya jangan percaya sama ramalannya si Billy Willy itu.
Kan itu cuma ramalan.
Yang namanya ramalan itu bisa aja meleset kapan aja.
Jadi menurut kamu ramalan Profesor Billy Willy itu nggak benar?
Jangan salah ya.
Profesor Beli Beli itu yang ramal kamu jodoh sama Bobby.
Berarti salah juga.
Itu mah benar.
Benar, ini juga benar.
Bener.
Seneng kalau ramalan itu benar.
Berarti Papi setuju kalau umur Papi pendek.
Waduh, tante, tante.
Udah deh, daripada tante pusing.
Kalian harus percaya yang mana?
Atas dasar apa Om diramalkan seperti itu?
Iya benar juga.
Tante telepon aja ya.
Om jangan stroke ya, Om.
Udah.
hah berapa nomernya
jadi mami yang telepon
Mau telepon.

Biar, Pak, biar. Aduh.
Waduh.
ya sampai nanti